Di informasi berikut ini, terbang lintas pesawat tempur dan pengibaran bendera raksasa.
Akan memeriahkan perayaan kemerdekaan ke-78 Republik Indonesia.
Namun tahun ini akan digelar pula aksi tarian udara tim aerobatik helikopter Pegasus.
Yang berkolaborasi dengan tim aerobatik Jupiter.
Para teknisi dan penerbang TNI Angkatan Udara telah bersiap diri pada Selasa pagi.
Nantinya, 8 pesawat F-16 akan melintas di atas istana membentuk formasi angka 70.
Ada pula aksi tarian udara kolaborasi Jupiter dan Pegasus Aerobatic Team.
Dan juga terbang lintas bendera raksasa yang dibawa oleh helikopter 3 matra TNI dan polisi.
Salah satu atraksi terbaru yang tampil pada 17-an kali ini adalah Pegasus Aerobatic Team.
Di mana sebanyak 4 helikopter EC-120 Colibri akan menari.
Bersama Jupiter Aerobatic Team.
Bukan perkara mudah untuk bisa beratraksi di langit Jakarta yang penuh dengan gedung tinggi dan berpolusi.
Apalagi ketinggian terbang tim aerobatik helikopter ini hanya sekitar 400 kaki atau sekitar 120 meter saja.
Memang cukup pekat, tapi dari pilot sendiri, dari atas ke bawah tidak terlalu terganggu ya.
Namun pesawat kita seperti kita ketahui, semua pesawat F-16 kita.
Sudah di-upgrade ya, blok 25 di-upgrade jadi 52I, yang blok 15 sudah menjadi MLU, upgrading dengan setara dengan Viper.
Sehingga tidak ada masalah untuk terbang di atas tempat yang gelap sekalipun.
Jadi malam pun tidak masalah.
Kami siapkan bagaimana rutenya, terus treknya di mana, setelah itu kita escape-nya juga ke mana sudah diperhitungkan.
Jadi hambatan.
Tetapi bukan berarti kita tidak bisa.
Alhamdulillah sampai saat ini kita laksanakan dengan aman, lancar, sukses.